Aktivis Gerakan 2019 Ganti Presiden bersama Neno Warisman dan Ahmad Dhani.
Menyerahkan bukti pengusiran dan persekusi kegiatan deklarasi gerakan ini kepada DPR.
Di hadapan sejumlah anggota dan pimpinan DPR yang diwakili Fadli Zon dan Fahri Hamzah.
Neno beserta Ahmad Dhani menjelaskan kronologi pengusiran yang dialaminya di Pekanbaru dan Surabaya.
Usai memberikan penjelasan, Neno dan Dhani menyerahkan bukti-bukti kepada pimpinan DPR.
Neno juga menyampaikan tujuan audiensi ini agar kejadian serupa tidak terulang di masa mendatang.